Untuk mengantisipasi kejahatan saat arus mudik di stasiun di kota Surabaya, sebanyak 688 personil petugas gabungan disiapkan, termasuk diterjunkannya anjing pelacak.
Ya, lalu seperti apa pengamanan stasiun di kota Surabaya?
Sudah ada Wida Subianto dari Stasiun Pasar Turi, Surabaya.
Selamat pagi, Wida. Selain kita juga ingin tahu ya bagaimana pergerakan pemudik di sana.
Apa sebetulnya alasan utama ada anjing pelacak di sana? Apa yang diantisipasi, Wida?
Ya, betul sekali Joy dan juga Daniar. Jadi memang kalau untuk keamanan ini memang selain petugas gabungan yang disiagakan, namun ternyata juga ini diperlukan oleh bantuan satwa-satwa.
Nah, karena memang untuk keamanan ini kalau untuk aparat memang secara standar, namun kalau untuk satwa ini ada beberapa indera yang bisa membantu dalam proses keamanan.
Nah, di Pasar Turi tidak hanya saya saja, namun saat ini saya sudah bersama dengan Elo.
Elo ini adalah salah satu jenis anjing K9 milik dari Polisi Militer TNI Angkatan Laut, dan bersama Elo juga ada Bapak Suyatno selaku pelatih dari Elo ini sendiri.
Pak, ini sebenarnya kalau Elo ini tipe anjing apa, Pak? Terus spesialisnya apa ini, Pak?
Ya, spesialisnya untuk narkoba ini, Bu. Jadi di samping itu untuk pelacakan umum juga bisa.
Teknisnya Elo ini bisa membantu apa gitu, Pak? Mungkin dia bisa mencium apa, terus seperti apa pengejarannya begitu?
Ya, kalau untuk olah TKP kita lihat kondisi apa yang tertinggal di TKP. Jadi kalau ada sandal dari pelaku atau mungkin tas itu bisa kita buat untuk pelacaknya itu.
Jadi kalau apa teknisnya Elo ini diberi salah satu benda tertinggal.
Dari misalnya terduga gitu Pak ya. Nah nanti Elo ini dari yang tertinggal ini diciumkan, ini bisa mengejar orangnya di mana.
Sampai di mana nanti pelakunya, kecuali kalau kita banyak pelaku naik motor, ya itu kita sudah nggak bisa mengejar lagi, itu sudah berhenti di situ nanti untuk pelacakannya.
Tapi setidaknya Elo ini bisa membantu ke mana arah larinya terakhir ya, kalau misalnya di Pasar Turi ini.
Nah, sejauh ini Elo sudah bertugas sejak kapan ini Pak? Terus kemudian pernah ada kejadian apa gitu Pak?
Dia menemukan apa? Ini sejak tahun 2012 ya. Jadi untuk pelacakan di kayak contoh di perusahaan PT PAL itu, untuk waktu itu kan kehilangan kabel, kita bisa menggunakan anjing pelacak ini.
Kalau ini kan spesialisnya adalah narkoba ya Pak. Setahu saya ada juga yang lain tuh misalnya kayak handak, bahan peledak, terus kemudian juga umum.
Seperti pencurian. Ini apakah mereka juga terlatih juga untuk hal-hal lain seperti itu atau khusus spesifik sesuai spesialisasinya itu?
Kalau untuk spesialisnya memang untuk narkoba, tapi kalau untuk pelacakan pencurian itu mungkin bisa Mas Ibu.
Terus sejauh ini bagaimana Pak perawatan Elo ini dan pelatihannya ini seperti apa?
Kalau untuk perawatannya ya untuk ke anunya setiap satu minggu sekali kita mandikan.
Kemudian untuk pelatihannya ya setiap.
Hari untuk kita latih untuk membiasakan kegiatan sejarah ini khususnya.
Nah, ini kan sebenarnya memang penting ya Pak, karena pengendusan ya, ini membantu karena kita tidak bisa memeriksa, biasanya membuka satu persatu.
Namun biasanya ya Pak, ini kan ada kendala. Apakah ada kendala masyarakat atau mungkin calon penumpang gitu yang istilahnya kurang bisa menerima kehadiran Elo dan anjing-anjing pelacak lainnya itu Pak?
Seperti biasanya kalau.
Sudah pengalaman yang tahun lalu, kita seperti bertugas di stasiun, ini kebanyakan dari pihak penumpang itu komplain kalau kita melaksanakan pengendusan ke barang-barang yang bawaannya itu.
Jadi alasannya mungkin karena anjing itu najis atau apa, tapi kita juga fleksibel aja Ibu untuk melaksanakan kegiatan itu.
Memang Daniar dan juga Joy, jadi memang beberapa saat yang lalu kebetulan kan di Surabaya ini ada kejadian peledakan bom ya di beberapa tempat.
Ini setidaknya memang kalau saya melihat ada sedikit hal yang berbeda dari yang diterima oleh masyarakat tentang hal pemeriksaan.
Selain anjing, ini juga pemeriksaan biasanya di mal ini banyak yang keberatan, namun ada perubahan begitu di masyarakat untuk mulai memahami pentingnya adanya pemeriksaan.
Karena memang dengan pemeriksaan yang disiagakan secara awal ini bisa menghindari adanya kejahatan yang bisa terdeteksi dari awal.
Bahkan ada celetukan dari warga Surabaya ketika sudah
Menerima anjing sebagai andalan untuk pelacakan karena inderanya yang begitu kuat.
Ini menyatakan kalau najis ini bisa dibersihkan, namun kalau untuk keamanan ini jangan sampai kebobolan ya.
Karena memang jangan sampai kita kebobolan lagi begitu ya Pak ya.
Nah, ini usianya sekarang berapa Pak kalau untuk Elo ini, dan dia ini ada kayak capeknya gitu nggak Pak kalau untuk setiap hari disiagakan ini?
Kalau untuk usianya sudah 5 tahun ya.
Kalau untuk kegiatan seperti ini, kita juga mengatur waktunya, Ibu.
Jadi kalau pagi dibuat patroli, malamnya istirahat. Jadi besoknya bisa digunakan lagi untuk patroli lagi.
Jadi nggak setiap anu kita laksanakan patroli untuk anu ini nggak terlalu berat untuk anjingnya itu.
Elo ini pernah ngambek gitu nggak sih, Pak? Aku capek gitu.
Saya kalau manusia kan gitu ya Pak, mungkin dia ada protesnya gitu nggak Pak? Kalau ada protesnya dalam bentuk seperti apa?
Loh ini kita anukan seperti ini.
Jadi kalau sudah kecapean, dia itu langsung tidur, nggak mau berjalan lagi.
Jadi kalau gondok gitu.
Jadi kalau sudah merasa capek, dia langsung duduk gitu aja.
Untung ya kamu marahnya langsung tidur ya, bukan marah menggigit atau apa.
Kalau makanannya ini Pak, ini kan dia berjam-jam dari sarangnya ya, jauh gitu.
Kalau makanannya bagaimana ini, Pak?
Kalau untuk makanannya ya pagi kita kasih.
Food, makanan yang jenis kayak an itu.
Tapi kalau siang hari kita kasih nasi jagung sama dog food kita campur.
Jadi sarapannya itu pakai dogfood yang makanan kering itu, Ibu.
Jadi ada nasi jagungnya juga ya, Pak ya.
Jadi ini kadang bisa duet juga ini Pak makanannya.
Ya begitu, jadi Daniar dan Joy, memang anjing pelacak atau K9 ini.
Sejauh ini memang mengalami proses penerimaan yang berbeda ya.
Dari masyarakat ada prosesnya dari awal, kebanyakan ada yang pro, ada yang kontra.
Namun memang sejak ada kejadian bom sebelum Ramadan kemarin di Surabaya.
Memang ada wacana yang terbuka dari masyarakat untuk mulai menerima berbagai pemeriksaan.
Baik pemeriksaan dengan anjing K9 ataupun yang diperketat di berbagai fasilitas umum.
Karena itulah hal yang perlu disadari untuk menjaga keamanan.
Untuk tetap stabil dan juga kondusif.
Joy dan juga Daniar.
Baik, terima kasih Wida Subianto. Kita
Harus pastikan juga ya dan selalu berdoa keadaan di Pasar Turi.
Utamanya stasiun tuh semua serba aman.
Dan seluruh titik yang ada di Surabaya ya.
Agar pemudik juga lebih nyaman untuk bepergian.